Belum selesai heboh guru yang menampar sejumlah siswanya di Purwokerto.
Dunia pendidikan kembali dicoreng dugaan perilaku tidak pantas guru.
Meski membantah, guru SD di Banyuwangi dituding memperlihatkan gambar.
Dan juga video cabul pada anak didiknya.
HM terus membantah tudingan dirinya mempertontonkan video cabul ke anak didiknya.
Kamis siang saat dimintai keterangan unit pelaksana teknis Dinas Pendidikan Kecamatan Glagah Banyuwangi.
HM mengaku hanya memperlihatkan video-video mainan lucu dan materi seputar olahraga ke anak didik.
Telepon genggam milik guru pengajar olahraga ini memang penuh dengan aneka video.
Tadinya itu gambar pemandian itu saya.
Gambar, ya gambar pemandian.
Terus habis itu ada gambar senam-senam banyak saya.
Nah itu, ya itu saja sudah senang.
Tapi katanya sering, Pak, gambar-gambar. Ya mungkin saya secara terang gambar-gambar.
ya pernah pernah
oh tidak pernah pernah pernah
tapi ada pengakuan dari murid seperti itu pak
Tidak pernah. Sampai terjadi. Tapi ada.
Pengakuan dari murid seperti itu, Pak. Itu ya kalau murid-murid.
Tapi nyatanya ada seperti itu saat ini. Makanya dia kalau kemudian
Pasca heboh dugaan kasus HM, sekolah dan dinas pendidikan setempat menggelar pemeriksaan.
Namun, dengan dalih masih dalam proses penyelidikan.
Pihak UPTD Dinas Pendidikan Glagah belum bersedia memberikan keterangan atas kasus ini.
Kasus ini berawal dari pengakuan sejumlah siswa SDN 5 Taman Suruh, Kecamatan Glagah.
Yang mengaku diperlihatkan video adegan orang dewasa.
Tidak hanya itu, guru HM juga diduga kerap bertindak cabul kepada anak didiknya.
Meski terlanjur memicu kehebohan, kasus ini belum ditangani pihak berwajib.
Apalagi sejauh ini belum ada korban yang melapor ke polisi.